Anda menyaksikan AFD Now.
Malam ini kita berkesempatan mendapatkan wawancara eksklusif.
Tanpa banyak pembukaan langsung kita sapa.
Pak Prabowo, terima kasih telah berkesempatan.
Menerima kami untuk wawancara ini.
Terima kasih Anda sudah datang.
Nomor satu dan nomor dua, ada perbedaannya nggak?
Jadi kan kemarin satu apa namanya?
5 tahun lalu waktu Bapak mencalonkan diri sebagai calon presiden.
Waktu awal pengundian berharap nomor yang sama nggak?
Saya terus terang saja, bagi saya nomor satu oke, nomor dua oke.
Nomor dua lebih menguntungkan bagi Gerindra.
Tapi kan saya kan bagian koalisi.
Jadi bagi saya satu oke, dua oke. Saya nggak.
Saya tidak terlalu.
Karena kalau kita terlalu ngoyo mengharapkan sesuatu.
Nggak dapet kan nanti ya kan bisa kecewa, bisa.
Kan barangkali begini, karena sudah melekat.
Barangkali akan lebih mudah meneruskan.
Itu nggak ada kamus itu buat Bapak.
Sama aja Pak ya.
Ya kan, perkembangan berjalan, dinamika berjalan kan.
Yang tidak bisa terlalu banyak kita robah adalah prinsip.
Nggak bisa terlalu banyak berubah.
Itu masih terus kita perjuangkan.
Banyak orang yang menilai.
Pak Prabowo ini menampilkan citra yang berbeda di 2018, 2019 lah nanti ya.
Berbeda dengan 2009 bersama Ibu Mega waktu itu dan 2004.
Benar nggak, Pak?
Saya tidak merasa ya.
Saya tidak merasa.
Yang saya perjuangkan sama.
Saya sangat khawatir dengan arah perkembangan bangsa kita.
Saya melihat terlalu banyak deviasi.
Melenceng dari Undang-Undang Dasar.
Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 itu bukan mantra.
Bukan slogan, tapi itu sesuatu yang.
Suatu konsensus nasional.
Yang memang harus kita ikuti, kita patuhi, dan kita jalankan.
Kalau tidak, goyah.
Dan terbukti karena kita tidak patuh sama Undang-Undang Dasar 45.
Ekonomi kita nggak baik-baik.
Nah ini, jadi saya merasa.
Saya dibenarkan oleh sejarah.
Apa yang saya perjuangkan bukan 2009 ya, 2004 pun saya sudah berjuang.
Saya berjuang di politik karena sesuatu keyakinan.
Bukan sekedar cari jabatan, saya tidak terlalu.
Begini ya, Saudara Alfito.
Ini kan tanggung jawabnya berat, Pak Alfito.
Kalau kita sekedar mau jabatan.
Tapi kita tidak.
Tidak yakin kita mampu menjalankan tugas itu.
Ini kan berat di hadapan rakyat dan sejarah.
Tanggung jawab itu sangat berat.
Tanggung jawab memimpin.
Memimpin kabupaten, provinsi sangat berat.
Kalau Anda di kabupaten yang kena bencana.
Pejabat-pejabat yang di Lombok, di Palu.

Bayangkan mereka tuh nggak tidur-tidur tiap malam itu.
Kalau orang yang terlalu ambisi berharap jabatan.
Apakah dia mampu untuk memberi sesuatu kepada negara?
Saya punya keyakinan bahwa.
Saya mengerti masalah bangsa Indonesia.
Dan kalau saya memimpin tim untuk mengelola negara.
Saya yakin bahwa kita bisa berbuat yang sesuai dengan cita-cita pendiri bangsa kita.
Tapi kan ada kita dengar juga Pak ya.
Ada sebutan The New Prabowo.
Itu sebenarnya substance-nya apa?
Saya tidak ngerti kalau di Prabowo.
Mungkin yang jelas saya tambah tua, itu jelas.
Ya kan, kalau orang tambah tua mungkin.
Mungkin agak lebih kalem begitu ya.
Mungkin cara saya dulu masih terlalu.
Lebih bersemangat, lebih dinamis.
Ya, terlalu mungkin ya, saya nggak tahu.
Orang yang menilai, tapi.
Saya merasa bahwa saya rasional saja.
Saya mau akal sehat.
Dan kadang-kadang ya orang subjektif.
Bicara terlalu keras.
Karena memang saya ini.
Biasa memimpin orang banyak.
Saya komandan pasukan.
Dan saya pelatih.
Dan saya pemimpin partai.
Partai saya besar, masa.
Audiens saya itu selalu ribuan.
Kalau saya bicara sebagai intelektual.
Atau saya sebagai orang normatif.
Ya kan nggak, rakyat kita itu.
Audiens saya itu nggak ini, nggak mudeng.
Tidur semua gitu loh.
Ya, tidur semua.
Jadi memang berbeda gitu.
Ya ini saya nggak mau.
Saya nggak mau terlalu banyak merubah diri.
Itu menurut saya kurang.
Tapi yang ingin saya sampaikan adalah.
Hal-hal yang masuk akal gitu loh.
Saya tidak mau menghasut.
Saya tidak mau menyebarkan kebohongan.
Ya kan? Saya hanya mau yang akal sehat.
Yang saya perjuangkan selama ini kan.
Adalah bangsa Indonesia ini.
Tidak benar.
Kalau kekayaan negara.
Itu tidak benar dan itu.
Di seluruh dunia.
Pak Prabowo, tapi pertanyaan.
Kalau Bapak kemudian diberikan amanah sebagai presiden.
Akan seperti apa bentuk ekonomi kita?
Kita menjadi sangat sangat protektif.
Akan seperti apa sesungguhnya?
Ya, yang saya tadi saya katakan.
Akal sehat. Jadi.
Kalau perlu protektif.
Kalau perlu melindungi rakyat kita sendiri.
Ya, saya lindungi rakyat.
Tapi kan kita juga perlu pasar di luar.
Jadi di mana yang kita bisa akomodatif?
Tapi di mana menyangkut hajat hidup orang banyak.
Di mana sebagai contoh.
Kalau petani kita panen.
Ya, kita harus melindungi dia.
Petani tebu kita.
Tanam dan panen kita harus lindungi.
Di seluruh dunia petani dilindungi.
Saudara Alvito. Karena apa?
Petani itu produsen pangan.
Pangan itu bahan strategis.
Keadaan ekonomi kita yang kita merasakan sekarang.
Ya, banyak elit tidak mau mengakui bahwa.
Keadaan ekonomi lemah.
Keadaan ekonomi kita lemah.
Ini bukan hanya semata-mata faktor eksternal.
Menurut Pak Prabowo? Lo.
Faktor eksternal, semua negara mengalami faktor eksternal.
Tapi kita, rupiah kita melemah terus.
Ya, jadi apa arti melemah?
Berarti bangsa kita tambah miskin.
Ribu rupiah.
2 tahun yang lalu sama 10 ribu rupiah sekarang kan berbeda.
Nggak bisa kita beli barang yang sama.
Atau jumlah telur yang sama.
Nah, jadi ini menurut saya adalah akibat bahwa kita tidak rasional.
Jadi kebijakan-kebijakan ekonomi kita.

Kembali ke proteksi itu, Pak, ya.
Bapak sudah membayangkan bagian mana yang seharusnya benar-benar kita protect?
Menurut saya yang akal sehat saja.
Ya, dalam arti.
Hal-hal strategis seperti pangan.
Tidak usah overprotective, tapi ya di.
Jangan juga istilahnya menghancurkan.
Menghancurkan daya saing kita sendiri.
Ya, sebagai contoh yang akal sehat.
Para petani kita mau panen.
Panen beraskah, panen tebukah.
Habis itu kita izinkan import beras.
Mereka tidak bisa kembali modal.
Bagaimana ini rakyat kita nggak bisa hidup.
Kalau sumber daya alam gimana, Pak?
Apakah kemarin pemerintah memutuskan untuk mengambil
Apakah menurut Bapak ideal juga?
Bapak ideal juga wilayah-wilayah strategis kemudian menjadi milik.
Di apa namanya, diambil alih oleh negara.
Ya, jadi kalau masalah Freeport.
Kita harus.
jika mengambil alih
Sehingga kita tahu mengerti dampaknya.
Kalau tidak salah.
Dalam kontrak tersebut.
Tanpa kita berbuat apa-apa.
Iya, 3 tahun lagi akan kembali.
Jadi ya untuk apa kita.
Itu menurut saya sih. Ya kan?
Tapi saya di luar pemerintah sekarang ya.
Pemerintah yang sedang berkuasa.
Di ujungnya harus.
Kalau yang lain-lain mungkin nggak Pak akan di.
Akan diambil alih oleh negara.
Kalau menurut visi Bapak.
Kita patuh saja sama Undang-Undang Dasar 45.
Kalau bernegara kan kita harus sepakat.
Bahwa undang-undang dasar kita.
Negara Republik Indonesia tahun
Itu adalah sumber hukum positif yang tertinggi.
Kalau kita sepakat.
Ya kita harus patuh dong.
Undang-undang dan amandemennya tentu saja, Pak.
Iya, yang disahkan.
Kita harus patuh dong.
Nah, coba dibuka itu.
Nah, jadi perkara ambil alih.
Dan sebagainya, kita ikuti saja.
Setiap pemimpin, setiap pemerintah harus menjaga.
Jadi nasionalisme tidak berarti selalu nasionalisasi.
Tapi nasionalisme berarti menjaga kepentingan nasional.
Demi kepentingan nasional Indonesia.
Kita harus memberi kemudahan kepada investor asing.
Karena kita berkepentingan.
Kita berkepentingan barang-barang kita kita mau jual di tempat dia juga.
Jadi kita yang rasional saja begitu.
Ini akhirnya saya menebalkan sekali lagi karena.
Banyak sinyalemen yang mengatakan bahwa.
Kalau Bapak berkuasa nanti semuanya dinasionalisasi.
Dan amandemen itu nggak berlaku.
yang berlaku hanya undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Ya tidak bisa dong.
Kalau sistem hukum kita ya kalau amandemen.
Itu sudah bagian dari Undang-Undang Dasar.
Termasuk nasionalisasi juga enggak?
Nggak semua akan diambil alih oleh Prabowo dan dijadikan.
Ya tidak, kita patuh.
Dan kalau Undang-Undang Dasar mengatakan kan.
Bumi, air, dan kekayaan alam yang terkandung di dalamnya dikuasai oleh negara.
Bisa dengan berapa bentuk.
Dikuasai bisa dengan.
Di Brazil dia ada perusahaan-perusahaan yang di bidang sumber alam.
Cara dia mengamankan kepentingan negara.
Ada sistem saham khusus.
Nah, di sini hak pemerintah untuk kita anggap untuk menjaga kedaulatan kita.
Ada.
Ini bisa macam-macam bentuk.
Kita lebih banyak sekarang melihat calon wakil bapak.
Datang ke daerah-daerah gitu ya.
Makanya itu pertanyaan saya kemudian.
Apakah Prabowo yang dulu berbeda dengan Prabowo yang sekarang?
Karena di 2014, di 2009 bahkan sebelumnya Bapak langsung turun ke daerah.
Satu kali kesempatan saya pernah mengikuti Bapak dari Batam terus ke Ambon.
Itu dari ujung ke ujung untuk menemui konstituen dan juga kader Gerindra.
Sekarang Bapak belum melakukan itu.
Memang ada strategi khusus atau waktunya belum sampai?
Ya, begini ya, saudara.
Jadi kalau kita lihat dulu.
Dulu pemilu legislatif tersendiri.
Habis itu pemilu presiden tersendiri.
Jadi dan waktu itu menurut saya waktu itu saya alami waktu itu agak sangat sangat terbatas.
Karena waktu legislatif.
Sekian banyak partai.
Sehingga hari-hari ditentukan.
Hari partai ini boleh kampanye.
Hari partai itu boleh kampanye.
Dan ditentukan kota-kotanya.
Jadi nggak bisa saya datang hari ini.
Oh, bukan jadwal Bapak.
Bukan jadwal Gerindra.
Jadi waduh, dulu banyak.
Jadi kadang-kadang juga waktunya dibatasi.
Jadi bayangkan kampanye kalau pagi.
Kalau tidak salah batasnya itu jam 12.
Jam 10 sampai jam 12.
Atau jam 9 sampai jam 12.
Begitu jam 12, semprit.
Bawaslu, kita ditegur.
Sore juga begitu.
Kalau nggak salah sore itu jam 2 waktu itu.
Jam 1 sampai jam 4.
Jadi kalau umpamanya saya diundang di Bandung.
Saya datang jam 10 waktu itu ya.
Kemudian di Semarang.
Jam 1 berarti saya harus cepat-cepat dari Bandung terbang ke Semarang.
Kalau kita bawa pesawat sendiri.
Tapi kalau umpamanya hari yang sama kita di Bandung dan di Kendari.
Jadi waktu itu situasinya seperti itu.
Kalau sekarang agak lebih longgar 7 bulan.
Jadi ibarat sekarang saya anggap ini maraton.
Pelan di awal.
Bukan itu, daya tahan yang penting.
Daya tahan dan kita yang penting tujuan kita.
Jadi ya ada orang-orang yang nggak mengerti ya biar aja.
Kan tidak usah saya ceritakan apa yang saya lakukan. Kan.
Setiap saat, benar nggak?
Pak, bagaimana dengan pendapat Bapak soal
Ini kan sebenarnya sudah masuk masa kampanye.
Presiden lah di mana kemudian orang-orang yang dekat dengan Pak Prabowo.
Seperti kemarin misalnya.
Pak Sudirman Said.
Tiba di Jogja.
Mau ketemu sama mahasiswa dilarang.
Dan pelarangan-pelarangan itu.
Kerap terjadi gitu.
Ya ini nggak fair karena kami terus yang dilarang.
Sementara kubu sebelah enggak.
Saya kira keliru.
Kalau dianggap rakyat kita bodoh.
Rakyat kita bisa dibohongi.
Rakyat kita bisa ditakuti.
Nanti saya panggil Pak Sudirman, saya panggil semua kita.
Ya kan, jadi.
Mahasiswa kita juga nggak bodoh-bodoh amat.
Mungkin kalau nggak ketemu langsung.
Kami bisa jumpa di mana-mana.
Dan saya karena mengerti itu.
Saya selalu mengatakan.
Begini aja lah.
Lebih baik para mahasiswa itu.
Atau perwakilan mereka.
Kita undang di luar kampus saja.
Jadi ada titik kompromi.
Nggak bisa zaman kita intimidasi.
Jadi kalau kita undang aja.
Yang mau datang silakan, ya kan?
Dan semua itu dengan rasional.
Dengan akal sehat.
Kita ajukan masalah yang kita ajukan.
Saya juga heran kenapa kok ada.
Apakah ada kekhawatiran yang berlebihan?
Ya kan, kalau kita confident.
Kalau kita yakin kita berbuat baik untuk rakyat,
Bicara sama siapa.
Bapak nggak terganggu dengan itu?
Percaya dengan rakyat Indonesia.
Kalau dulu gini ya.
Dulu Bung Karno juga dilarang.
Belanda kan ngelarang-larang semua.
Tapi nyatanya tetap kita merdeka kan.
Kalau sudah gagasan tiba.
Gagasan yang tepat tiba.
Saya kira sulit untuk membendung.
Elit kita terus terang aja.
Maaf, banyak orang nggak suka dengan saya.
Gagal menjaga kekayaan bangsa.
Seandainya Partai Gerindra memerintah.
Untuk maju dalam.
Datang.
Siap melaksanakan.
Jadi masalah khilafah itu.
Adalah menurut saya propaganda.
Propaganda yang sebetulnya picik tapi berbahaya.
Proses kesejahteraan bangsa Indonesia.
Terhambat oleh suatu keadaan sistemik.
Yang tidak mendorong pemerataan kekayaan.
Bagi bangsa Indonesia, Indonesia first.
Make Indonesia great again.
Pak, baru-baru ini Bapak memperkenalkan slogan.
Make Indonesia Great Again.
Bisa dielaborasi lebih jauh maksudnya apa?
Sebetulnya saya bukan slogan khusus itu.
Saya rangkaian pembicaraan saya waktu itu adalah begini.
Kalau negara yang semaju Amerika saja.
Yang begitu advanced teknologinya, pendidikannya.
Ekonominya dan sebagainya.
Merasa bahwa mereka mulai kalah.
Kalah bersaing dengan kekuatan-kekuatan lain.
Dan mereka merasa perlu menggugah untuk buat Amerika.
Buatlah Amerika jaya kembali.
Saya, loh, kenapa kok Indonesia tidak boleh juga punya?
Pemikiran seperti itu, harapan seperti itu, perjuangan seperti itu.
Itu saja yang saya kira, kenapa Indonesia ini.
Saudara Alvito, terutama orang pribuminya ya.
Dari dulu kita selalu.
Anggap.
Kelas 2. Iya. Itu.
Jajahan yang sudah lama, Pak.
manusia gak ada yang mudah
Lain karena di puncaknya kulit putih. Ini.
Bikin sistem ini.
Nah, saya lihat elit kita ini, sebagian besar dari elit kita ini masih punya rasa Nurani, rendah diri.
Kompleks, ya, di bawah sadar ya.
Jadi Indonesia itu harus terima. Kita ini selalu kita dengar pemimpin-pemimpin kita anggaran kurang.
Habis itu banyak menteri-menteri kita bangga kalau bisa pinjam uang dari negara lain.
Katanya nggak ada negara.
Saya heran ya, saya heran ada pemimpin yang bangga pinjam uang.
Bayangkan kalau, oke, katakanlah Anda pulang dengan bawa mobil mewah atau bawa apalah jam emas, berlian untuk istri Anda.
Jeng, ini untuk hadiah Anda.
Oh, terima kasih Saudara Alfito.
Jadi Anda pinjam uang untuk kasih hadiah istrimu.
Kita bagaimana kita bisa.
Menjalankan pembangunan ekonomi hanya dengan mengandalkan pinjam uang.
Apalagi pinjam uang untuk bayar overhead.
Nggak ada, Pak, di perusahaan mana di dunia.
Saya kira negara pun yang akan tenang kalau dia harus pinjam uang to bayar overhead. Tapi
Tapi alasan pemerintah juga kan mengatakan bahwa nggak ada negara yang nggak berhutang.
Tapi dia ada nilai lain yang dia bisa kompensasi, dia ada produksi.
Ya, sekarang Anda lihat sekarang kita punya produksi kan menurun.
Kita punya ekspor menurun. Ini.
Dan hutang dipakai untuk pembangunan yang sifatnya strategis.
Infrastruktur dan lain sebagainya. Bapak nggak setuju dengan itu?
Saudara Alfito, saya sudah lama jadi orang Indonesia.
Karena kita kalau tanya infrastruktur, kita harus tanya infrastruktur itu memang penting.
Tetapi kalau menurut saya infrastruktur harus mendukung produksi.
Bukan infrastruktur untuk infrastruktur.
Infrastruktur harus dukung produksi.
Kita yang paling utama sekarang bahwa kita masih import energi.
Bahan bakar masih kita import yang sangat besar.
Juta barrel sehari, katakanlah 1 juta barrel sehari.
Itu kan 80 juta dolar sehari yang kita bayar ke luar negeri.
Kalau kali 30 hari berapa?
Jadi maksud saya infrastruktur penting.
Tapi infrastruktur untuk mendukung produksi.
Dan kita mengerti semua kalau dalam pembangunan-pembangunan di Indonesia.
Faktor markup ini sangat penting.
Untuk kita telusuri.
Kebocoran yang Bapak katakan.
Pak, salahkah orang kemudian menghubung-hubungkan Make Indonesia Great Again dengan Make America Great Again?
Kemudian orang membuat persamaan.
Oh Prabowo, oh Presiden Amerika sekarang.
Oh, polanya akan seperti itu nanti kalau dia menjabat.
Kan lain, dia orang Amerika, Amerika negara yang begitu per kapitanya jauh di atas kita.
Saya hanya mengatakan.
Negara sebesar itu saja.
Masih merasa harus berjuang.
Kita juga harus berjuang dong.
To make Indonesia great.
Itu maksud saya.
Jadi nggak ada hubungannya dengan Presiden Amerika Serikat?
Nggak ada hubungannya.
Hubungannya apa gitu.
Karena itu yang kita baca, Pak.
Mungkin Bapak juga baca dan dapat feeding dari tim Bapak.
Bahwa kemudian itu dihubung hubungkan dengan Donald.
Saudara, ini kan kita lagi dalam Kampanye. kampanye. Ya.
Segala apa yang saya katakan, saya buat pasti ada.
Ada pihak yang mencari-cari.
Make Indonesia Great Again di poin mana, Pak?
Dari dalam pidato 1 jam saya ngomong satu kalimat itu.
Tentang kebocoran itu nggak dibicarakan.
Dibicarakan satu kalimat, oke, gak ada masalah.
Karena ini masa kampanye, Pak.
Saya memang ingin.
I want to make Indonesia great again.
Bikin Indonesia kuat, makmur, adil.
Tidak ada kemiskinan di Indonesia.
Bagi saya, kalau Indonesia masih banyak orang miskin,
Kita gagal sebagai republik.
Dan kita tidak pantas untuk mengizinkan kemiskinan.
Karena kekayaan kita berlimpah-limpah.
Tapi elit kita terus terang aja.
Maaf, banyak orang nggak suka dengan saya.
Gagal menjaga kekayaan bangsa.
Dan banyak orang tidak mau saya bicara seperti ini.
Jadi untuk apa kita maju di politik?
Kalau kita tidak punya keyakinan.
Nggak punya gagasan yang ingin kita perjuangkan.
Sudah memutuskan siapa wakil gubernur DKI?
Aksi. Ya enggak lah. Tapi sekarang agak berbeda. Itu kan Mitos yang dibuat.
Dan sebagainya. Itu mitos, itu kan.
Kalau pendapat saya Dibedakan dong.
Kalau umpamanya ya, selalu saya katakan.
Saya dulu orang lihat.
Saya besarnya di pasukan tempur.
Saya sering cerita Pak Alfito.
Pasukan tempur itu.
Itu harimau-harimau yang saya pimpin.
Dan harimau-harimau ini punya senjata.
Dengan lemah gemulai.
Waduh, ini harimau makan saya gitu.
Itu masuk kalau pasukan.
Wakil komandan batalion.
Hari pertama atau 3-4 hari pertama.
Ngejar pakai sangkur, ngejar seorang.
Ya karena sersan mayor ini kan.
Pengalaman tempurnya banyak.
Letnan ini baru lulus Akabri.
Marah-marah, bentuk bentak apa?
Bentak-bentak dan sebagainya, ini tersinggung.
Orang tua ini.
Kalau orang tua yang pengalaman tempur banyak.
Tersinggung, repot itu.
Akhirnya saya harus penengah.
Jadi mungkin kesan itu.
Sama dengan umpamanya.
Kalau saya pidato bicara suaranya.
Keras. Kalau nggak suara keras ya tidur.
Tapi juga orang bisa takut Pak, Bapak bicara keras.
Kalau orang takut berarti.
Dia berbuat yang perlu ditakuti kan.
Kalau orang nggak berbuat apa-apa.
Nggak usah takut, kenapa?
Dari pembicaraan kita sekarang, Bapak juga.
Terkesan akomodatif dan.
Begini, saya percaya.
Bahwa hidup itu.
Ujungnya selalu kompromi.
Cari jalan tengah menurut saya.
Kenapa kita takut debat?
Tapi ujungnya cari yang terbaik.
Solusi yang terbaik.
Jadi saya kira demikian ya.
Saya memang percaya.
Perjalanan hidup kita di mana-mana.
Saya belajar sejarah.
Semua ujungnya harus kompromi.
Dan Indonesia ini paling jago.
Kita selalu cari jalan tengah.
Sebetulnya. Itu paling bagus kita.
Kita bicara sekarang soal
Di dalam tubuh.
Koalisi Prabowo Sandi yang namanya.
Ini terbawa sepertinya.
Dari Pilkada DKI.
Kubu ini lebih dekat ke kanan.
Ulama dan lain sebagainya.
Sampai ada ijtima ulama yang meminta Bapak.
Untuk memilih pilihan mereka.
Mari kita bicara tentang Habib Rizik.
Sampai sejauh mana hubungan Bapak dengan Rizik?
Pendapat Bapak tentang.
Kondisi yang dialami oleh Rizik sekarang.
Habib Rizik ada di.
Arab, kemarin mau ke Malaysia.
Nggak bisa dan.
Susah juga ke Indonesia.
Jadi saya kenal.
Banyak perkembangan beliau.
Teguh dengan prinsip.
Orang semacam ini.
Harus kita engage.
Kita harus selalu dialog.
Dan kita harus selalu.
Jalan tengah.
Bagi sebagian orang dia mengganggu kebinekaan Indonesia.
Tidak seperti itu.
Saya kira itu sesuatu yang.
Karena kalau saudara lihat.
Anda lihat ya, ada fakta.
Integritas yang kita buat.
Anda lihat di situ kan.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Ingin semua agama dilindungi.
Ingin semua pemuka agama dilindungi.
Coba dipelajarilah.
Apa yang kurang dari situ?
Apa kurang nasionalisnya dia gitu.
Sama dengan kalau kita.
Ada pemuka agama.
Pemuka agama Hindu.
Ya, harus dong.
Dia pertahankan nilai-nilai dia.
Dia harus pertahankan dan harus dia bangga dengan.
Dengan pakaiannya dan sebagainya.
Jadi kita jangan alergi.
Jangan, saya lihat ini ada sesuatu.
Ya, kalau dia yakin.
Dengan dia punya agama asal tidak.
Menyakiti dan mengancam orang lain.
Kenapa harus kita?
Kenapa kita harus alergi atau
Fobia terhadap itu.
Kondisi koalisi sekarang?
Dari awal sebenarnya sudah ada.
Sampai pada akhirnya terpilih pasangan.
Di koalisi ini begitu ya.
Sampai sejauh mana?
Bapak bisa memastikan.
Dan meyakinkan bahwa.
Partai pengusung Bapak.
Menuju ke arah yang sama.
Karena kan ini isunya begini, Pak.
Pemilu presiden satu hal.
Pemilu legislatif satu hal.
Di mana mereka menimbang.
Mendahulukan pilpres dan.
Menjalankan suatu koalisi.
Hal yang tidak mudah.
Tidak hanya kita saja.
Ya. Tiap partai pasti punya.
Dan akan mengutamakan.
Tidak usah kita berharap.
Lain daripada itu.
Di mana ada kepentingan bersama.
Akan kita berjalan.
Yang kita perjuangkan itu tidak saling.
Tabrakan, kan begitu.
Jadi sistem kemarin.
Ini kan dibuat.
Benar nggak? Dibuat untuk.
Tambah rumit. Yang sebetulnya.
Kurang masuk akal ya.
Untuk mencalonkan, ya akibatnya seperti ini.
Selalu mengatakan terjalin.
Karena pandangan yang sama.
Visi yang sama.
PAN ya, kita berjalan.
Di ujungnya juga pasti ada.
Ya kita tidak ada masalah.
Kalau saya selalu coba ambil.
Kita lihat positifnya.
Tidak ada masalah.
Akhirnya kan pemilih.
Rakyat yang akan menentukan.
Jadi bagi saya tidak ada masalah.
Akan ada yang milih.
Ada yang untuk milih untuk.
Provinsi, untuk kabupaten.
DPD, ya silahkan nanti.
Tidak, bagi saya jangan.
Negatifnya. Kalau kita cari negatif.
Saya ini santai juga.
Jadi ada atau tidak.
Dukungan, kerja real.
Untuk pasangan Prabowo Sandi.
Akan terwujud dengan realitas. Jadi begini.
Caleg-caleg akan bekerja untuk.
Masing. Ya nggak ada masalah.
Saya bekerja untuk
Program saya, untuk cita-cita saya.
Yang sudah diterima oleh koalisi.
Ya, kita berjuang. Nah, di mana kita bisa
Membantu tidak ada masalah.
Sudah memutuskan siapa wakil?
Ini proses yang sedang berjalan.
Biasa kan, politik itu juga harus kita.
Saya memang akan.
Konsultasi terus dengan.
Ketua Gerindra di DKI.
Anak buah saya.
Saya ada kepentingan juga dalam arti.
Teman-teman koalisi saya juga.
PKS berharap bahwa wagubnya.
Akan dari PKS ya. Tapi saya.
Coba untuk bisa.
Menerima. Nah, ini juga.
Saya juga diskusi dengan.
Selain Gerindra di.
DKI. Bahkan dengan yang
Tidak di koalisi kami gitu.
Jadi ini proses, mari kita nanti kita cari.
Ada kompromi yang baik. Apakah nama
Bang Taufik sudah final.
Saya kira belum. Ya.
Maju ya belum final.
Jadi masih proses terus. Masih proses, tapi.
Bagi saya beliau orang yang.
Ya bagaimanapun dia yang mimpin.
Sebetulnya. Walaupun sekutu.
Gerindra bukan sekutu katanya, segajah katanya. Segajah Gerindra PKS menghendaki agar.
Ya kita dapat dong masa.
Ya, itu yang sedang kita.
Jalan yang terbaik.
Percayalah, nanti saya akan.
Cari jalan yang terbaik.
Kalau Demokrat gimana, Pak?
Hubungan dengan Pak SBY.
Kalau saya hubungannya.
Sama Pak SBY baik.
Beliau senior saya.
Saya tidak pernah merasa ada sesuatu ya.
Walaupun di ujung-ujung pencalonan kemarin sempat ada drama-drama sedikit Pak ya.
Masa nggak ada drama? Ya kan.
Bosen dong kalau Anda ya. Kalau semua.
Yang bisa bagi.
Ya, melelahkan, mendebarkan.
Tapi ya mungkin itulah politik.
Ya kita harus berusaha.
Tapi dari sekian nama yang beredar.
Nama, PAN mengajukan nama, Demokrat.
Mengajukan nama Ijtima Ulama.
Mengajukan nama. Ujungnya.
Kita nggak pernah menduga pilihan Bapak adalah Sandiaga.
Kenapa Sandi? Kenapa Sandi?
Kenapa kemudian pada akhirnya Sandi?
Kenapa Sandi? Kenapa Sandi?
Kenapa kemudian pada akhirnya Sandi?
Politik. Jadi ada yang mengatakan politik adalah the art of the possible. Possibilities, ya. The art of the possible.
Ya, kita bagaimana?
Saya mengajukan ini, ini nolak. Saya ajukan ini, itu nolak.
Ketemulah nama Sandi.
Di mana ketemunya?
PAN bisa terima, PKS bisa terima.
Ujungnya Demokrat bisa terima.
Karena waktu itu PAN bisa terima Anies, PKS bisa terima Anies.
Waktu itu Demokrat belum gabung sama
PKS sudah lama, habis itu sama PAN sejak.
Sejak DKI, kan gitu.
Mengatakan, "Pak, saya kan sudah angkat sumpah untuk 5 tahun. Kalau saya tidak
Jadi saya hormati keputusan beliau.
Sehingga kita cari yang lain.
Tahu-tahu ada nama-nama ini.
Ini tidak diterima ini.
Ya, alhamdulillah lah, saya kira bagi saya.
Sandi itu ya aset ya.
Dan pemikiran saya.
Saya selalu berpikir.
Kalau wakil presiden itu harus.
Lebih muda dari presidennya.
Siap menggantikan presiden dalam keadaan.
Yang tidak diduga-duga.
Wakil presiden itu dinamakan ya.
Di seluruh dunia disebut.
Dari jabatan presiden.
Kalau ada apa-apa.
Saya jadi presiden ada apa-apa sama saya.
Orang ini harus siap menggantikan saya.
Lepas bahwa ada isu mahar.
Dan uang yang beredar.
Selalu mahar itu selalu akan ada isu itu.
Karena sistem politik di Indonesia.
Saya sedang pelajari.
Sistem di mana-mana.
Sistem di Eropa di mana-mana.
Dan sekarang kita lihat ya.
KPU sudah mulai.
Mengatur-atur supaya kita.
Bukan Pak, maksudnya waktu Sandi terpilih.
Itu kan ada isu Sandi memberikan sejumlah uang.
Kepada PAN, kepada PKS.
Itu biasalah namanya isu kan.
Mari kita bicara masalah yang cukup.
Pelik buat koalisi Bapak?
Gempa tidak hanya terjadi di daerah-daerah yang.
Tapi juga di koalisi Prabowo Sandi.
Ketika orang bernama Ratna Sarumpait.
Mari saya mengajak Bapak untuk.
Dari awal dulu. Gitu.
Ketika tersebar berita dan lain sebagainya.
Bapak memberikan kesempatan kepada Ratna untuk bertemu langsung.
Atau Bapak menemui Ratna untuk mengkonfirmasi?
Dia minta ketemu saya.
Akhirnya saya terima ya.
Apa pembicaraan di situ?
Dia cerita bahwa dia digebukin gitu.
Jadi kalau saya mau cerita soal Ratna Sarumpaet, begini ya.
Ini saya tidak terlalu kenal.
Tapi saya pernah ketemu dalam.
Katakanlah dalam tahun ini saya ketemu.
Satu dua kali. Ya.
Totalnya mungkin dua kali termasuk yang terakhir.
Satu kali. Kemudian sebelumnya saya monitor.
Sebagai aktivis perempuan.
Dari mulai zaman Orde Baru.
Dari zaman Orde Baru.
Dia mengkritik pemerintah Orde Baru, ya kan?
Dia mengkritik Pak Harto.
Jadi saya lihat ini.
Pejuang perempuan yang idealis.
Saya ketemu satu dua kali.
Selama sekian tahun.
Jadi saya termasuk punya empati terhadap.
Sosok perempuan ini.
Karena dia berapa kali.
Membela orang miskin.
Di akuarium, penggusuran.
Jadi saya lihat, wah ini oke juga ini.
Idealis ini, berani. Ya kan?
Sudah 2, 3, 4 hari, 5 hari.
Dia minta-minta ketemu saya, ya saya terima.
Tapi saya waktu itu sudah mulai singgung.
Coba Anda harus lapor ke polisi.
Anda harus.
Kemudian saya minta visum.
Dokter mana, rumah sakit mana.
Jadi ini perusahaannya seperti itu.
Ya, saya tidak mengerti.
Dia melakukan kebohongan semacam itu.
Apakah dia ada sesuatu?
Tekanan jiwa atau saya tidak mengerti.
Pihak-pihak yang punya kapasitas untuk menilai.
Simpul penting, Pak ya.
Di koalisi Bapak itu memberikan pernyataan.
Bahkan Bapak memberikan.
Porsi khusus untuk konferensi pers.
Yang didengar oleh.
Teman-teman media gitu.
Terbukti pada akhirnya Bapak.
Apa namanya, kejadian tersebut.
Saya tidak mengutuk.
Saya ambil tanggung jawab dan saya minta maaf.
Tapi kalau Anda ikut juga.
Konferensi pers pertama kita.
Kita mengatakan kita terusik.
Dan kita akan lapor ke polisi.
Kita minta ketemu Kapolri kan begitu.
Jadi kita minta diusut.
Ternyata diusut sangat cepat diusutnya.
Dan dia akui juga bahwa dia bohong.
Dia tulis surat.
Bahkan minta ampun dan sebagainya, sudah.
Jadi saya kira itu porsinya seperti itu.
Prihatin ini juga.
Saya mengoreksi diri saya dan tim saya.
Kita lain kali harus sangat.
Lebih apa ya?
Kalau kita lihat rangkaiannya itu.
Kita lihat rakyat ini dari awal.
Ibu-ibu dipersekusi.
Ulama dipersekusi.
Orang yang mau bongkar korupsi.
Dilempar ke matanya.
Sampai sekarang kita tidak tahu siapa.
Jadi ini rangkaian, ini banyak.
Kemudian Neno Warisman.
Mau datang ke suatu.
Tempat nggak boleh.
Bagaimana ini kita republik macam apa gitu loh.
Siapa yang menentukan boleh dan tidak boleh?
Jangan-jangan kita nanti harus
Kalau saya mau ke Bandung.
Saya harus minta izin ke Bandung.
Kita negara apa gitu loh.
Jadi dalam suasana ini ada kejadian semacam ini.
Ternyata bohong dia.
Diusut dong. Dampaknya juga negatif kan pasti.
Saya nggak yakin itu.
Memang tujuannya mungkin itu.
Untuk buat negatif ya.
Saya kira itu gangguan dan pengalihan.
Inti masalahnya adalah.
Kekayaan bangsa Indonesia.
Dibawa ke luar negeri.
Itu intinya. Kenapa elit?
Tidak mau bicara itu.
Kenapa yang lebih heboh?
Ratna Sarumpaet.
Kalau Ratna Sarumpaet berbuat kesalahan,
Biarlah dia bertanggung jawab.
Terakhir barangkali Pak.
Ini adalah kontes ke-13.
Bapak dalam pemilu presiden.
Pertama sebagai wakil presiden.
Kedua sebagai calon presiden.
Dan sekarang menjadi calon presiden lagi.
Seberapa confidence Bapak?
Ya, itu aja yang penting.
itu aja yang penting
Keputusan apa pun kalau fair kita terima.
Kalau tidak fair.
Ya, menurut saya.
Tidak baik untuk.
Untuk kehidupan bangsa kita.
Saya kira Anda juga sudah merasakan.
Sekarang kita Pahe. Pahe itu.
Kita Fiat yang ya kalah di semua bidang lah.
Gitu. Tapi nggak ada masalah.
Ke mana-mana saya pergi, rakyat sambutnya luar biasa.
Lihat sendiri kan di mana-mana.
Kenapa kok harus
Ruang untuk bicara.
Sama Pak Jokowi kan sebenarnya sudah.
Mulai agak cair, Pak, ya.
Apakah ada perbincangan itu?
Saya hubungan dengan Pak Jokowi.
Ini selalu baik.
Tapi begini, pengalaman saya.
Ya agak dekat sama berapa.
Pemimpin ya, presiden.
Pak Harto saya lihat dari dekat.
Kemudian beberapa pemimpin.
Pak Habibie dulu juga.
Saya dekat dan sebagainya.
Di sekitar pemimpin itu.
Ada yang disebut bubble. Inner circle.
Bubble, ya ada suatu.
Lapisan ini selalu memberi.
Bisa objektif, bisa setengah objektif.
Ini yang pengalaman saya.
Sebagai contoh begini.
Saya ya suatu saat.
Hadir di.
Sebuah perkawinan.
Saya hadir di sebuah perkawinan.
Dan disebut selamat datang.
Jenderal TNI Haji Prabowo Subianto.
Bapak Presiden baru turun.
Duduk di situ. Jadi.
Setelah saya ke pelaminan.
Saya kasih selamat, saya kan merasa.
Pantas saya datang untuk.
Menyapa dan menghormati.
Kan begitu kan?
Saya mau datang ke situ.
Dihalangi. Loh, saya bilang saya ini mau kasih selamat.
yang gak boleh pas pam pres
Yang nggak boleh Paspampres.
saya mungkin tau dia ada perintah kan
Saya mungkin tahu dia ada perintah kan.
Untung dari lingkungan.
Ada yang lihat atau.
Pak Jokowi berdiri.
Jadi maksud saya.
Ini bukan Jokowi per se, bukan.
Saya khawatir ya ada orang-orang selalu.
Ini kekhawatiran saya.
Tapi itu wajar, itu di mana-mana ya.
Dalam sistem politik itu.
Satu hari setelah Bapak merayakan hari ulang tahun.
Ulang tahun tahun ini buat Bapak?
Bersyukur ya apa yang.
Tuhan Maha Kuasa.
Telah memberikan kepada saya.
Jadi itu aja, saya bersyukur.
Kerahkan tenaga saya.
Indonesia yang kuat.
Indonesia great again.
Biar makin rame di sosial media.
Bagi saya ya bersyukur.
Saya kira itu. Pak Prabowo, terima kasih atas waktunya.
Dan mudah-mudahan.
Ini enggak yang terakhir sampai.
Kemudian kita ketemu pemilu akan ada.
Beberapa kali pertemuan.
Permohonan dialog seperti
Ini sama seperti dengan calon presiden.
Dua wakil presiden lainnya. Terima kasih, Pak.
Terima kasih, terima kasih. Thank you.
Sampai di sini AFD Now. Kita akan jumpa minggu depan.
Dengan narasumber dan topik lainnya, saya.